Mengganggu pikiran kamu.
Apa sakit kepala kamu?
Masih lama nggak?
Saya.
Saya sudah di atas, Om.
Sudah di dalam unit.
Sekarang kamu udah bisa pergi.
Sekarang semuanya udah aman.
Resepsionis taunya penghuni apartemen ini.
Sakti, bukan kamu.
Jadi kalau Rafael tanya-tanya sama mereka,
Makasih, Om. Oke.
Ya, tadi kamu.
sakti bukan kamu
Ada rencana. Rencana apa?
Jadi.
Mas.
Mas.
Mas.

jadi kamu sudah terbunuh
Selamat malam.
periksa pants all dahulu ya
Gimana, dok, kondisinya?
Saya tanya Pak Al dulu ya.
Papa masih pusing.
Ada sakit yang dirasa, Pak?
Apa Pak Al sudah minum obatnya malam ini?
Oh, belum, belum dok, belum saya kasih.
Sebaiknya Pak Al makan dulu.
Setelah itu minum obatnya.
Terus gimana tadi?
Maksudnya kondisinya, dok?
Semuanya baik, Bu.
Tapi tolong dibantu.
Untuk dikelola supaya Pak Al tidak merasa stres.
Pak Al harus relax.
Dan itu membantu kesembuhannya.
Baik, kalau begitu saya permisi.
Hubungi saya segera kalau seandainya terjadi apa-apa lagi.
Cepat sembuh ya.
Sama-sama. Terima kasih, dok. Makasih, dok. Tolong jangan begini.
Ini ya, Mas.
Makanan Pak Bos ya?
Bentar, bentar, bentar.
Itu si Gemoy.
Nangis mulu di kamarnya bu bos.
Rena pasti sedih banget.
Karena setiap ketemu sama Mas Al.
Kondisi Mas Al kurang bagus.
Jadi dia nggak bisa lama-lama mainnya sama Mas Al.
Mir boleh antar makanan ini ke kamar Mas Al nggak?
Aku mau nengok Rena dulu.
Yaudah, lihat ya, kasihan deh.
Apa yang mengganggu pikiran kamu?
Please tell me.
Sama hasil tes Reina.
Tes apaan ya?
Udah.
Lupain, lupakan.
Permisi, Bu Bos.
Saya mau anterin.
Makanannya Pak Bos. Ya.
Taruh di meja Mirna.
Andin lagi di kamarnya bu bos.
Pasti dia sedih lihat kondisi Al seperti ini.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Makan dulu sayang.
Mama bantuin kamu makan ya.
Mas suapin ya.
Aku bisa sendiri.